Naila Safira adalah anggota Pramuka Indonesia.
Kuartir Cabang Jakarta Selatan.
Bersama anggota pramuka terpilih lain,
Perempuan 16 tahun ini menyiapkan fisik dan mental.
Serta melakukan beragam latihan.
Sebelum bertolak ke Korea Selatan.
Untuk menghadiri Jambore Pramuka Dunia ke-25.
Dari aku sendiri, aku tuh udah daftar Jambore ini.
Dari kelas 9 SMP, berarti udah dari 2 tahun yang lalu ya.
Iya, jadi kayak kita semua pasti semangat banget.
Karena kita udah nungguin ini dari lama banget.
Kayak udah dari 2 tahun yang lalu.
Kita kan kayak udah latihan dari setahun yang lalu.
Udah kayak latihan udah banyak banget.
Jadi kayak latihan dari pioneering untuk buat tenda.
Masak sendiri kan di sana, jadi kita juga latihan buat masak. Nah.
Jadi kayak kita pasti kayak mempersiapkan dirinya udah sangat banyak.
Persiapan demi persiapan.
Juga dilakukan Andi Salman Najafi.
Anggota pramuka dari SMP Negeri 115 Jakarta itu.
Terpilih menjadi anggota kontingen Indonesia.
Untuk mengikuti Jambore Pramuka Dunia.
Setelah melalui beragam seleksi.
Pertama itu pastinya ada seleksi dari Kwarnas gitu ya.
Untuk pengetahuan kepramukaan khususnya.
Lalu ada pioneering.
Dan juga pengetahuan kepramukaan yang lainnya.
Sehingga kita dites.
Dan bagi yang sudah
Maka sudah ditunjuklah untuk menjadi peserta.
Di Jambore Dunia di Korea Selatan ini.
Dan yang paling penting adalah.
Kita juga harus mempunyai jiwa kedisiplinan.
Dan juga Trisatya dan Dasa Dharma kita harus amalkan.
Sehingga nanti di Korea Selatan ini.
Kita dapat mengharumkan nama baik Indonesia di kancah dunia.
Jambore Pramuka Dunia ke-25 digelar pada 1 hingga 12 Agustus 2022.
Di Saemangeum, Jeonbuk, Korea Selatan.
Kegiatan ini akan dihadiri lebih dari 43.000 anggota kontingen pramuka.
Dari 158 negara.
Indonesia memberangkatkan 1.586 orang.
Untuk menghadiri acara 4 tahunan tersebut.
Tentunya ini hal yang bisa kita tunjukkan.
Para pramuka kita.
Dibandingkan dengan pramuka-pramuka negara lain.
Di samping itu mereka juga bisa membuka wawasan, bergaul.
Dalam dunia internasional.
Karena ini akan membuka jaringan mereka dengan 172 negara tadi.
Nah, ini sangat menarik.
Mereka sekarang sudah zaman IT.
Jadi mereka sudah bisa komunikasi di mana saja kan.
Untuk itu kesempatan ini dimanfaatkan betul.
Untuk menambah wawasan mereka.
Menambah jaringan mereka untuk komunikasi.
Sampai dunia luar.
Bukan hanya soal kegiatan kepanduan kepramukaan,
Jambore Pramuka Dunia juga menjadi momen generasi muda bangsa.
Memperkenalkan Indonesia di mata dunia.
Jadi ini memang kegiatan kepanduan ya, kepramukaan dunia.
Di mana dituntut tiap negara itu untuk mengirimkan peserta-pesertanya.
Yang memang tentu berkualitas ya.
Siap untuk mereka tampil di sana ya dengan segala macam.
Nanti tampil di sana itu tentu tidak hanya kegiatan kepramukaan.
Bagaimana nanti juga ada penampilan kulinernya Indonesia.
Budayanya mereka harus tampil dengan budaya daerah-daerah masing-masing.
Kontingen Indonesia mendapat tempat khusus dalam perhelatan Jambore Pramuka Dunia kali ini.
Sebab selain memiliki jumlah anggota pramuka terbanyak di dunia,
Yang mencapai 25 juta orang.
Indonesia telah lama menjalin hubungan dan kerjasama yang baik dengan Korea Selatan.
Our governor Jeonbuk sent a special message to Indonesian participants.
To welcome them. And.
To make special relationship with Indonesia.
People, and we want to learn from you about Bandung.
Jadi slogan

Map. And his dream is to create a Jamboree belt of hope.
And this is very troublesome area.
This is very.
Some, but he can suggest some good vision for Indonesia.
dan semua para pelanggan dari satu ratus lima puluh delapan negara
Selain untuk membangun persahabatan dan mengasah keterampilan baru,
Jambore Pramuka Dunia menjadi wadah interaksi untuk turut serta ambil bagian dalam perdamaian dunia.
Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.